Kita beralih ke informasi lain, eksekusi sebuah kios di Klenteng Kuan Sing Bio.
Tuban, Jawa Timur diwarnai pertengkaran.
Pemohon eksekusi bersitegang dengan termohon eksekusi.
Pihak keluarga tergugat Gondowahono bersitegang dengan pengurus Klenteng Kwan Sing Bio.
Eksekusi dilakukan setelah pengurus kelenteng memenangkan gugatan atas kios dengan ukuran 2 x 9 meter ini.
Proses eksekusi dengan kawalan polisi dan TNI tidak berjalan mulus.
Meski pihak Pengadilan Negeri Tuban berulang kali meminta agar keluarga Gondowahono
Memindahkan barang dagangannya ke tempat netral.
Tetap tidak mengindahkan.
Kita main logika. Kalau ini barangnya kelenteng, ini barangnya kelenteng, taruhlah ini ditutup. Umpama ini milik sampean, terus ada orang lain yang mendirikan ini di depan rumah sampean, boleh enggak? Lo kan gitu logikanya loh. Atas eksekusi ini, pihak keluarga Gondowahono akan menempuh jalur hukum.
Pasalnya, barang dagangan hanya ditempatkan di depan kios yang dieksekusi.
Tidak di dalam objek tereksekusi.
Barang dagangan tersebut kemudian diangkut menggunakan mobil bak terbuka ke tempat netral.
Yang telah disediakan oleh pihak kelenteng.
Dion Fajar Arianto, Tuban.